Arus balik libur Lebaran juga masih terjadi di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Sekitar 18.000 penumpang hari ini akan tiba di Jakarta melalui stasiun Pasar Senen.
Warga yang baru kembali mudik masih memadati stasiun Pasar Senen Jakarta Kamis pagi.
Baik penumpang yang baru tiba atau akan berangkat.
Manajer Humas PT KAI Daop 1 Jakarta menyebut mayoritas pemudik yang tiba berasal dari Yogyakarta, Solo, Surabaya, dan Semarang.
Dari data resmi PT KAI Daop 1 Jakarta, baik kedatangan atau keberangkatan mulai mengalami penurunan jumlah penumpang.
Mayoritas pengguna jasa yang tiba di Daop 1 Jakarta berasal dari area Yogyakarta, Surabaya, Semarang,